Seberapa bahayakah pelemahan rupiah terhadap ekonomi Indonesia?
Perlukah Bank Indonesia mengintervensi pasar dan menaikkan suku bunga acuan di tengah pelemahan rupiah?
Kami akan membahas dalam segmen The Analyst.
Sudah bergabung bersama kami Farial Anwar, ini Direktur dari Currency Management Group.
Bung Fahrial ya.
Terima kasih Pak Fahrial, terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.
Kalau kita lihat dampaknya dari pelemahan nilai tukar rupiah ini terhadap ekonomi kita seperti apa, Pak?
Ada dua sisi. Ada sisi yang merasakan manfaatnya, tentu ekspornya, karena ekspornya tentu lebih kompetitif. Ya.
Tapi ada juga yang akan merasakan masalahnya gitu.
Mereka yang mengimport barang, kita tahu bahwa kita memang masih banyak import barang kebutuhan kehidupan kita.
Dan juga mereka yang punya pinjaman valuta asing.
Kalau tidak di hedge akan bermasalah luar biasa.
Bayangkan dari 13.400 misalnya sekarang di 14.600 rupiah.
Kalau misalnya 1 juta dolar sudah 600 juta rupiah.
Dia punya potensi kerugiannya.
Jadi ada yang menerima manfaatnya, ada juga yang akan menerima dampak negatifnya.
Hanya kan sayangnya ekspor mungkin kelihatannya meningkat kan katanya bulan Maret surplus.
Setelah 3 bulan.
Negatif, sekarang surplus.
Tapi masalahnya apakah devisanya bertahan di dalam negeri.
Devisa di Indonesia yang menikmati adalah Singapura, Hong Kong, Taiwan, China.
Jadi tidak ada ketentuan yang harus bertahan devisnya itu di dalam negeri.
Jadi memang ada dampaknya untuk eksportir.
Tapi apakah bermanfaat untuk perekonomian Indonesia?
Secara makro seperti apa?
Pelemahan ini yang mencapai level 14 ribuan, level terakhir yang tercetak pada
jadi itu sudah berarti tahun dua ribu lima belas lalu gitu ya
Bulan September kalau nggak salah tahun 2015.
Ini tentu akan mengganggu.
Tentu orang menginginkan mata uang yang ada stabilitasnya.
Karena akan membuat nanti kepanikan di masyarakat bagi mereka yang mempunyai kebutuhan dolar.
Mereka yang punya kewajiban, ya, mereka yang import barang tentu akan bermasalah untuk mereka.
Jadi ini menurut saya tidak positif.
Karena dampaknya juga kepada pemerintah.
Pemerintah menganggarkan dolar.
Pada APBN itu 13.
Sekarang di 14.000 gitu ya. Sudah luar biasa itu.
Pertambahan yang harus untuk membayar pinjaman valuta.
Berapa rupiah yang harus kita, berapa triliun yang harus kita korbankan dari hasil pajak.
Kita harus bayarkan ke hutang kita yang nilainya merosot seperti sekarang.
Jadi menurut saya ini dampaknya kalau orang bilang bagus, menurut saya tidak.
Oke, sehingga ini juga ujungnya tidak akan bagus terhadap pertumbuhan ekonomi.
Karena akan membuat munculnya non performing loan dalam valuta asing.
Tentu berdampak kepada sektor perbankan, tentu berdampak kepada sektor dunia usaha.
Yang akan nanti dampaknya itu mengganggu pertumbuhan ekonomi kita secara keseluruhan.
Seberapa besar menurut Anda ini bisa paling tidak memperlambat pertumbuhan ekonomi?
Adakah hitung hitungannya gitu dari misalnya berapa persen pelemahan dari nilai tukar rupiah itu terhadap pertumbuhan?
Tidak bermain dalam persentase.
Tapi saya melihat kalau di atas 14.000 itu akan bermasalah nantinya, akan membuat panik buying di pasar.
Jadi orang yang ini tidak ingin lagi memegang rupiah karena nilainya sudah tidak bisa dikendalikan lagi oleh Bank Indonesia.
Harapannya kan 14.000 jangan sampai ditembus nih.
Bank Indonesia intervensi itu bisa intervensi jual, bisa juga intervensi beli.
Ketika dolar sedang melemah mendekati 13.300, BI menahan di situ.
Tujuannya katanya untuk mendukung supaya ekspor kita.
untuk ekspor kita kompetitif harganya
Nah, ketika dolar naik, ya, kalau di sini intervensi pakai rupiah.
Beli dolar pakai rupiah itu mudah sekali.
Rupiahnya banyak ya, di BI berapa triliun gitu ya.
Tapi kalau dolar sedang naik ke atas, ini yang jadi masalah. Gitu.
Ketika berintervensi belum sepenuhnya bisa mengendalikan rupiah ke level yang diinginkan.
Karena apa? Cadangan devisanya kan juga terbatas.
Kita lihat dari 132 sekarang sudah turun ke 120.
Devisa yang harus dikeluarkan untuk mengendalikan ini. Intervensi Pasar ya, oke.
Sejauh apa menurut Anda pelemahan dari nilai tukar rupiah ini?
Walaupun kalau kita lihat setelah menyentuh level 14.000.
Intervensi dari Bank Indonesia ini bisa membuat nilai tukar rupiah ke level 13.800-an.
Seberapa kuat penahanan dari Bank Indonesia ini terhadap nilai tukar rupiah nantinya?
Saya harapkan ini tidak, apa ya, semoga BI bisa.
Dan harus ada kerjasama yang baik dengan pemerintah ya.
Jadi masing-masing memberi keyakinan.
Kepada masyarakat bahwa mudah-mudahan kita bisa mengendalikan.
Apa ini, pelemahan rupiah jangan sampai tembus di 14.
Masalahnya sekarang instrumen apa yang kita pakai.
Karena yang bisa dipakai BI kan intervensi di sisi dolar rupiah.
Dengan cadangan devisa, surat utang yang melewat.
Dia melakukan intervensi di surat berharga ya, di SBN, di pasar surat utang gitu.
Nah, ini yang jadi masalah gitu.
Karena kita sedang ada capital outflow.
Asing sedang keluar dari Indonesia.
Keluar dari pasar saham, keluar dari surat utang, dapatkan rupiah, rupiah dibelikan dolar.
Jadi ini adalah konsekuensi kenapa kita biarkan asing bisa mudah keluar masuk seperti sekarang.
Harusnya kalau di negara lain ada yang terkendali gitu.
Jadi kalau mereka masuk, mereka harus menghold, holding period namanya, selama 3 bulan.
Berapa bulan terserah tergantung kebijakan pemerintahnya.
Supaya kalau ada masalah di luar yang mengganggu.
sehingga tidak ada capital outflow dengan mudahnya gitu ya
Yang masuk nih bukannya investasi di sektor real ya.
Ini adalah hot money yang mencari profit di pasar modal, pasar uang.
Dengan return yang cukup besar gitu dibandingkan. Jumlahnya.
Luar biasa besar, sudah 8, sekian triliun keluar dari Indonesia.
Ini easy come, easy go. Ini sangat berbahaya gitu.
Nah, kenapa ini dibiarkan?
Oke, sehingga pemerintah harus membuat ada holding.
Holding period namanya.
Seperti kalau dulu Anda ikut lelang SBI, Anda harus hold selama 6 bulan.
Tenornya 9 bulan, ada harus hold 6 bulan supaya nggak sembarangan.
Apa pun yang terjadi harus tenornya itu harus diselesaikan terlebih dahulu seperti itu ya.
Jadi kan bisa diukur kira-kira yang jatuh tempo berapa besar yang akan keluar dari Indonesia.
Baik di saham maupun di surat utang.
Oke, Pak Fahrial, kita lihat secara teknikal terlebih dahulu.
Grafis di belakang ini adalah nilai tukar rupiah pergerakan dalam setahun.
kalau tidak kita lihat
Kalau kita lihat memang di Juni ataupun juga di Mei di tahun lalu ini rupiah masih di level 13.300-an.
Sementara kalau kita lihat tadi mencapai level tertingginya di level 14 ribuan walaupun sudah kembali ke level 13.800-an.
Dan jika kita bandingkan dengan 2015 yang rupiah juga sempat menyentuh level 14 ribuan, walaupun juga akhirnya kembali langsung ke level 13.800-an.
Dan bisa dikatakan cukup bertahan gitu ya di level 13 ribuan.
Apakah Anda melihat tren yang sama pada saat 2015 di tahun 2018 ini?
Masalahnya ekonomi global ini penuh ketidakpastian sekarang. Ya.
Kebetulan Amerika dipimpin oleh Donald Trump yang punya kebijakan yang apa ya, mungkin agak aneh-aneh gitu ya.
Ada yang namanya gitu ya, proteksionisme.
Nah, kapan trade war ini berhenti?
Kapan trotoar berhenti. Ini yang jadi masalah gitu.
Karena kalau ada gejolak di luar pasti dampaknya ke kita.
Selama kita menggunakan rezim devisa bebas, ini adalah konsekuensinya.
Dan ada kecenderungan suku bunga di negara-negara itu sedang bergerak naik.
Jadi orang ada namanya buy on rumor.
Jadi ada berita akan kenaikan, saya beli dulu gitu.
Pegang dulu dolarnya, nanti kalau beneran naik kan saya sudah profit karena nilai tukarnya bergerak menguat gitu.
Nah, apakah akan kita akan mengulang tahun 2000?
Saya kok melihat tergantung sekali bagaimana apakah asing akan kembali lagi.
Ada terjadi capital inflow lagi ke dalam negeri.
Kalau dari dalam negeri aja sebetulnya ekonomi kita tidak terlampau buruk ya dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya.
Pertumbuhan ekonominya juga baik, inflasinya juga sesuai dengan target 3,5 plus minus sekian persen ya.
Apa itu neraca perdagangan sudah tidak lagi defisit dan sebagainya.
Jadi bunga juga sudah turun.
Sehingga instrumen-instrumen itu yang menurut Anda bisa membuat asing akhirnya masuk kembali lagi.
Apakah cukup dengan data makroekonomi kita saja atau sebenarnya ada yang harus dilakukan oleh BI?
Seperti misalnya menaikkan suku bunga mungkin atau mungkin dari pemerintah sendiri.
Ini pertanyaan yang debatable.
Ada yang setuju dinaikkan, ada yang melihat bahwa ini dampaknya tidak positif. Gitu.
Kenapa? Karena Indonesia itu kalau bunga BI rate turun sampai ke 4,25, perbankan itu lambat responnya.
Kita masih lihat turunnya lama. Turunnya juga lambat gitu ya.
Jadi selalu aja ada alasan pembenaran kita masih belum bisa turunkan.
Karena funding kita dana pihak ketiga masih bla bla bla istilahnya gitu.
Jadi mereka bertahan, harapan bahwa bunga single digit itu sampai sekarang belum terrealisasi sepenuhnya.
Targetnya kan 2017 harusnya sudah nih.
Tapi kalau ada kenaikan sedikit saja, itu pasti rame-rame akan menaikkan tingkat suku bunganya.
Nah ini yang saya khawatirkan gitu.
Jadi memang bisa saja kita menggunakan bunga sebagai alat untuk mengendalikan nilai tukar seperti yang.
Terjadi tahun 97 ketika dolar bermasalah terhadap rupiah 2.400 mungkin rupiah.
Maksudnya rupiah melemah terhadap dolar.
Kita naikkan bunga sampai puluhan persen.
Tapi dampaknya dolarnya juga naik sampai 16-17 ribu gitu.
Jadi menurut saya tidak, kalau khusus di Indonesia, tidak selalu kalau suku bunga naik rupiahnya akan menguat.
Sehingga Anda kalau bisa menyarankan gitu ya Bank Sentral untuk memang tidak perlu dulu lah menaikkan suku bunga acuan gitu ya.
Saya sarankan hati-hati.
Kalau bisa pertahankan dulu.
Jangan menggunakan instrumen suku bunga.
Karena ini suatu yang luar biasa, sudah turun sedemikian jauhnya.
Kalau tiba tiba naik, akhirnya kita menjadi negara yang bunganya sangat mahal di masyarakat ekonomi ASEAN.
Coba Anda lihat bunga di Singapura, bunga di Malaysia, bunga di Thailand, Vietnam dan sebagainya, itu jauh di bawah kita.
Apakah kita menjadi tetap dengan dunia usaha yang harus membayar biaya dana sangat mahal?
Kalau dari pemerintah seperti apa untuk menahan paling tidak kejatuhan dan juga bisa dikatakan kepanikan gitu ya oleh masyarakat ini terhadap pelemahan nilai tukar rupiah?
Memang ini adalah fungsinya otoritas moneter.
Tetapi harus ada kerjasama dukungan dari sektor fiskal.
Sektor fiskal yang memberi, masalahnya kan ini kan tahun politik nih. Nah,
Ini yang jadi juga salah satu yang mungkin berpotensi.
Semua ditahan gitu untuk agar tidak naik gitu ya.
Kebijakan yang cukup populis gitu ya.
Jadi harusnya kebijakan dilaksanakan tapi tidak dilaksanakan karena dengan harapan tentu adalah kepentingannya seperti itu.
Dari pemerintah, dari masyarakat gitu ya.
Timingnya memang timing yang ketika global sedang bergejolak, di dalam negeri kita menghadapi tahun politik gitu.
Tapi saya harapkan kerjasama sektor fiskal, kan mereka sudah ada KKSK itu, Komite Sektor Keuangan, Stabilitas Keuangan.
Mudah-mudahan mereka bisa mengendalikan gejolak yang terjadi.
Ya, tapi kan kalau kita lihat juga Satu lagi.
jangan sampai satu

Jangan, walaupun sudah terjadi gitu ya.
Ya, tapi kan kembali lagi mudah-mudahan jangan sampai.
Dan terlihat juga akhirnya berdampak ke pasar saham.
Pak Fahrial, yang cukup dalam juga kejatuhannya, sudah meninggalkan level 6 ribuan.
Menurut Anda, apakah pasar saham di kita juga akan masih terus terjadi capital outflow dengan adanya kita katakan misalnya nilai tukar rupiah masih bertahan di level 13.8 bahkan sampai berpotensi ke 14 ribuan lagi?
Asing kalau masuk kan juga tentu harus melihat nilai tukarnya.
Kalau mereka masuk di 13.800, apakah dolarnya nanti menguat atau melemah?
Kalau dolarnya menguat.
Karena return mereka juga akan dikembalikan ke dolar lagi.
Dalam dolar tentu akan berbeda gitu ininya persepsinya.
Jadi saya kok melihat selama masih ada potensi capital outflow karena lebih menarik sekarang orang pergi masuk ke Amerika ya.
Sekarang lagi kan lagi ada capital reversal nih dari negara negara emerging market kembali ke Amerika.
Para hedge fund itu kembali lagi ke sana.
Nah, potensi masuk kok saya melihat dalam beberapa bulan ini relatif kecil.
Kecil di tengah gangguan ekonomi global dan kondisi domestik kita.
Oke, sehingga pasar saham bisa dikatakan cukup bergerak tidak terlalu baik gitu dalam beberapa waktu ke depan menurut Anda dengan adanya pelemahan nilai tukar rupiah ini.
ya sekarang kan sudah di bawah level enam ribu ya di lima tujuh miliar sembilan ratus
Oke, kita langsung lihat saja ke level terkini, langsung kita bergabung ke Bursa Efek Indonesia untuk melihat level menjelang penutupan perdagangan.
Di hari ini setelah menembus level 6 ribuan kah? Kita lihat sudah hampir menembus level ke 6 ribu lagi setelah 5 hari beruntun ya.
Pak Fahrial anjlok cukup dalam meninggalkan level 6 ribuan. Ini real time Pak Fahrial, waktunya langsung dari Bursa Efek Indonesia dan kita lihat ini di titik menjelang penutupan perdagangan.
Di awal pekan ini setelah sepanjang pekan lalu berwarna merah, IHSG nampaknya cukup rebound karena secara teknikal setelah 5 hari biasanya para pelaku pasar juga sudah kembali melakukan aksi beli gitu ya setelah 5 hari beruntun.
Apakah ini level yang cukup aman untuk para pelaku pasar mungkin untuk kembali bermain di saham dengan adanya potensi capital outflow yang masih terus terjadi, Pak Farial?
Ya, kita tentu mengharapkan dari local player ya. Kalau asing berpotensi mungkin masih ada capital outflow dia.

Ini tentu buat lokal.
Tetapi jumlahnya tentu apakah mampu untuk menggerek pasar saham.
Tapi kalau untuk retail ini sebenarnya waktu yang tepat untuk masuk gitu menurut Anda, Pak Farhan? Di atas
Faktanya begitu, karena turunnya sudah jauh kan.
Menurut saya kan ada support, ada resisten. Nah, ini level supportnya sudah ditembus gitu ya? Itu biasanya rebound gitu.
Mudah-mudahan kebetulan besok libur, tapi minggu ini barangkali bisa kembali lagi ke atas 6.000.
Nah, kita lihat juga mungkin asing bisa kembali lagi.
Tertarik masuk melihat tren pasar modal kita yang menguat gitu. Tentu kalau asing masuk lagi ada supply dolar dari mereka.
Mereka datang pasti bawa dolar kan.
Ada penjualan dolar, rupiahnya dibelikan saham.
Nah, ini mudah-mudahan terjadi seperti itu.
Oke, baik. Terima kasih Farial Anwar sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.